Di sini kita kalau katakan dalam 1,5 tahun anak-anak belum bisa bertemu dengan teman-temannya.
Ketergantungan adiksi. Jadi itu sudah ada problem baru adiksi. Yang kedua tadi juga dikatakan Ibu Ning.
Juga bukan hanya orang tua saja kewalahan, tapi perilaku agresi, bukan hanya malas, tapi anak-anak menjadi tantrum.
Dan ini juga sangat bahaya sekali dengan dari tumbuh kembang anak-anak kita.
Banyak hal yang sudah dilakukan orang tua, tips-tips sudah digunakan banyak.
Namun dikarenakan ini menjadi terlalu lama untuk anak-anak, saya rasa Indonesia udah hampir 1,5 tahun ya.
Benar begitu ya, Mas Alfian. Nah, ini saya cemaskan sekali ini, bahkan I think psychologist juga.
Udah kehabisan ide, perlu ada yang namanya trial dulu. Di awal selalu.
Sama seperti pertama kali melepaskan anak sekolah. Aduh, aman gak ya anaknya ngerengek dan sebagainya.
Nah, ini juga, tapi nanti berjalannya dengan waktu, saya yakin semua juga pasti akan terlihat hasilnya.
Tapi memang perlu perlu dijalani nih. Kalau ngomong was-was, saya rasa semua orang tua itu was-was.
Tapi ini menjadi satu hal yang kita perlu.